Enggak ya, gue bukan cewek kayak gitu.
Andi, sebenarnya aku ke sini bukan cuma untuk jemput kamu.
Tapi aku ke sini untuk kasih jawaban.
Ini kan laki-laki yang kemarin sama Riri.
Kamu siapa? Kamu punya bukti apa?
Saya bukan siapa-siapa, Pak.
Saya hanya orang yang tidak suka melihat orang lain memutarbalikan fakta.
Sehingga beberapa mahasiswi di sini itu di.
Oh ya, ini ada buktinya.
Ini adalah rekaman CCTV di mana.
Nurdin mengajak makan malam Riri, Pak.
Nurdin ini sebenarnya suka sama Riri, Pak.
Cuma cintanya bertepuk sebelah tangan sehingga.
Dia memfitnah Riri.
Bisa dilihat dari CCTV di sini, Pak.
Bahwa Nurdin sendiri yang memberikan soal dan.
Jawaban ujian itu kepada Riri untuk mendapatkan cintanya Riri.
Saya bisa jelasin semuanya, Pak.
Semuanya sudah jelas.
Mulai sekarang kamu tidak bisa lagi menjadi asisten dosen di sini.
Mengerti kamu? Apa?
Apa tapi kan.
Keputusan kami sudah jelas dan bulat.
kami juga akan kasih tau ri fani dan ri
jangan lupa untuk berlangganan
Rena.
Kalau skorsing mereka dicabut.
Tapi mereka harus tetap ikut ujian susulan.
Kalau begitu saya permisi, Pak.
Pak, Pak, tapi Pak.
Makasih banyak ya.
Kamu udah mau bantuin aku nyelesain masalah aku.
Aku seneng banget Nurdin ketahuan salah dan bukan aku.
Tapi aku utang budi sama kamu sekarang.
Balesnya gimana ya tapi ya?
Kamu yakin mau balas budi sama aku?
Yakin? Tapi belum tahu caranya aja.
Mungkin ada yang kamu mau beli atau apa, biar aku yang beliin gimana?
Cuma ada satu cara sih.
Kamu jadi pacar aku.
Ri, dari pertama aku ketemu sama kamu.
Aku itu udah suka sama kamu.
Aku emang gak kayak cowok-cowok lainnya.
Aku akan membahagiakan kamu.
Di sisa umur aku.
Kita meniti hidup bersama.
Kamu inget gak?
Tempo hari aku pernah bilang kalau aku bukan cewek gampangan.
Ya, kalau kamu mau dapetin hati aku.
Kamu harus berusaha lebih keras.
aku akan berusaha lebih keras
aku mau berusaha lebih keras
Aku ini emang cowok gak tahu diri ya.
Udah tahu sekarat.
Masih naksir sama cewek secantik kamu.
Tapi asal kamu tahu.
Untuk seorang aku yang sekarat seperti ini.
Itu udah gak ada lagi yang harus ditakutin.
Termasuk penolakan dari kamu.
Tapi aku yakin suatu saat nanti.
Kamu pasti mau menerima cintaku.
aku bisa bantu siapkan semua pikiran kamu
Jadinya sekarang lo gimana?
Mandi? Iya.
Iya, gak mungkin lari.
Kalau lo terima dia, banyak.
Masih banyak lagi cowok yang lain.
Ganteng, tajir, macho, masa lo pilih dia sih?
Ri, Andi tuh udah sekarat.
Tinggal tunggu waktu doang.
Gue sekarang emang gak yakin.
Tapi nggak tahu deh nanti. Abis dia tuh beda banget dari semua cowok yang deketin gue.
Gue tahu dia sekarat.
Tapi umur kan di tangan Allah.
Siapa tahu kalian duluan.
Dan sekarang gue lagi.
Nunggu dijemput sama dia.
Mau ke rumah sakit, nemenin dia kontrol.
Bentar ya, ada telepon masuk.
Halo, udah sampai?
Aku ke rumah kamu sekarang ya.
Gue duluan ya ke rumah Andi.
Ngapain di sini? Eh.
Harusnya kan gue yang nanya.
Lo ngapain di rumah gue?
Iya, ini rumah gue.
Ada perlu apa?
Ri, ini kenalin, ini kakakku.
Sekarang jadi urusan gua.
Karena lu ada masalah sama cewek.
Kita pergi ke rumah sakit sekarang aja yuk.
Loh, kamu jadi mau nganterin aku?
Ayo udah, bentar aku ambil jaket dulu ya.
Sini, sini, ikut gue.
Tolong jauhin adik gue dan jangan kasih dia harapan, oke?
Gue tuh tahu.
Tipe cewek kayak lo, cuman pengen senang-senang.
Lagian lo itu udah punya cowok yang culun yang berantem sama gue di restoran waktu itu.
Lo masih lupa? Hah?
Dan sekarang adik gue pengen lu jadiin selingkuhannya keberapa?
Kedua, ketiga, keempat, atau yang keberapa?
Mulut lu dijaga ya.
Gue bukan cewek kayak gitu.

Sebenarnya aku ke sini.
kau tolong jangan menangkap bra '
Tapi aku.